Kita beralih ke informasi lainnya.
Kondisi bayi kembar siam dempet perut asal Probolinggo.
Desta dan Desti berangsur stabil pasca operasi pemisahan.
Desti bahkan sudah diperbolehkan keluar dari kamar isolasi.
Untuk mendapatkan perawatan lebih lanjut.
Sementara bayi Desta masih menjalani perawatan intensif.
Setelah 7 hari melewati masa operasi dan dirawat di ruang intensif.
Care Unit ICU Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Sutomo Surabaya.
Selasa siang bayi Desti dikeluarkan dari ruang isolasi.
Desti yang sudah memiliki berat badan 1.680 gram ini.
Selanjutnya dipindahkan ke ruang NICU.
Desti dipindahkan karena sudah tidak ada gangguan pernafasan.
Dan mulai bergerak aktif.
Berbeda dengan Desti, kondisi Desta masih memerlukan perawatan intensif.
Dan diisolasi karena stomanya masih belum bisa berfungsi normal.
Bayi yang satunya, Desta, masih belum stabil.
Oleh karena itu, Desta perlu perawatan intensif.
Diisolasi di sana sehingga bisa survive.
Sementara itu kebutuhan ASI untuk dua bayi kembar ini
Kini sudah mulai dipenuhi oleh ibunya.
Setelah beberapa waktu lalu dibantu oleh donor ASI.
Saat ini kondisi ibu sudah mulai pulih dan dekat dengan kedua bayi.
Sang ayah berharap kondisi sang bayi bisa segera pulih.
Dan bisa sehat seperti anak normal lainnya.
Alhamdulillah kesehatannya semakin hari sudah semakin membaik.
Makanya hari ini dipindah ke ruangan yang lain.
Desta Desti merupakan bayi kembar siam dempet perut.
Dan merupakan kasus bayi pertama yang ususnya terburai keluar.
Operasi darurat pun diberlakukan tim dokter kembar siam.
Untuk menyelamatkan kedua bayi ini.
Selain operasi pemisahan, kedua bayi ini juga menjalani operasi pemasangan.
Saluran pembuangan yaitu kolostomi. Ardia Putri, Surabaya.